Sebanyak 500 ribu dosis vaksin AstraZeneca mendarat di Bandara Soekarno-Hatta pada Kamis siang.
Kedatangan vaksin tersebut merupakan tahap pertama dose sharing yang diperoleh dari pemerintah Australia.
Pemerintah Australia akan memberikan dukungan pengadaan vaksin bagi Indonesia senilai 77,1 juta dolar Australia.
Atau setara dengan 813 miliar rupiah yang akan disalurkan melalui UNICEF.
Sumbangan ini untuk memperkokoh kemitraan strategis dan komprehensif antara kedua negara.
Secara keseluruhan, pemerintah Australia akan memberikan sebanyak 2,5 juta dosis vaksin pada tahun 2021.
Secara total, Indonesia sudah mendatangkan sebanyak 220 juta dosis vaksin COVID.
Sore hari ini kita kembali menerima kedatangan vaksin AstraZeneca.
Sebanyak 500.000 dosis vaksin yang merupakan dose sharing yang diperoleh dari pemerintah Australia.
Kedatangan vaksin AstraZeneca ini merupakan pengiriman tahap pertama dari rencana pemerintah Australia.
Untuk memberikan dukungan 2,5 juta dosis vaksin pada tahun 2021 bagi masyarakat Indonesia melalui mekanisme bilateral.
Bangga dapat berdiri bersama tetangga kami Indonesia di masa-masa sulit ini.
Siang ini, 500.000 vaksin AstraZeneca yang diproduksi di Australia telah tiba di Indonesia.
Vaksin ini adalah bagian dari donasi dua.
siang ini lima ratus ribu dosis vaksin astrazeneca yang diproduksi di australia telah tiba di indonesia

vaksin ini adalah bagian dari donasi dua lima juta vaksin yang ditawarkan oleh menteri luar negeri australia mary spain

Kami senang dapat bekerja bersama saat kedua negara kita menghadapi dan memulai pemulihan dari COVID-19.